Di area Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, ada inovasi baru yang dibuat oleh pengelola pelabuhan.
Untuk memberikan pelayanan maksimal bagi para pemudik.
Iya, pihak pelabuhan menyediakan kamar hotel kapsul sebagai cara untuk memberikan pelayanan maksimal.
Bagi pemudik yang menunggu kapal datang.
Lamanya menunggu kedatangan kapal membuat para penumpang kadang kelelahan dan memilih tidur di lantai.
Tak peduli dengan penumpang lainnya, mereka tidur seenaknya, mulai berbaring di kursi, lantai, hingga tangga bersama keluarga.
Nah, untuk mengakomodasi ruang tunggu para calon penumpang, Pelabuhan Gapura Surya Tanjung Perak, Surabaya.
Kini menyediakan kamar hotel kapsul.
Kamar portable ini dibangun sebanyak 10 unit dan siap dipergunakan untuk istirahat.
Hotel kapsul ini cukup murah, yaitu Rp90.

Tarif sewa per 6 jam ini tujuannya agar penumpang bisa bergantian memakainya untuk istirahat tidur dalam kondisi yang nyaman tanpa gangguan orang lain.
Hotel ini baru pertama kali dibangun dan khusus digunakan untuk penumpang kapal selama arus mudik Lebaran.
Kamar ini dilengkapi televisi, air minum, dan ranjang yang empuk.
Seperti hotel kapsul ya.
Di sini para pemudik dapat.
Menikmati kenyamanan dari kapsul bed ini, dapat beristirahat melalui kapsul bed ini, namun dengan biaya.
namun dengan biaya yang cukup terjangkau
Dengan dibangunnya kamar hotel kapsul ini, calon penumpang diharapkan bisa mudik dengan nyaman dan aman.
Calon penumpang juga bisa istirahat dengan tenang, terhindar dari kebisingan.